Ketua Bidang Fatwa Majelis Ulama Indonesia atau MUI Asroun Niam Soleh menegaskan.
Umat Islam yang sedang menjalankan ibadah puasa Ramadan tetap diperbolehkan untuk menerima vaksinasi COVID-19.
MUI menegaskan vaksinasi pada siang hari tidak akan membatalkan puasa karena dilakukan melalui injeksi atau suntikan langsung ke tubuh.
Bukan secara oral dengan tetesan ke dalam mulut.
Vaksinasi dengan injeksi intramuskular yang dilakukan untuk kepentingan kegiatan vaksinasi COVID-19 itu tidak membatalkan puasa.
Kenapa? Karena secara fikih yang membatalkan puasa itu adalah makan, minum, dan menyampaikan material ke dalam rongga sampai ke perut. Nah,